Aneh bagaimana tapi?
Bicara yang jelas.
Denyut nadinya bukan denyut nadi manusia.
Tapi denyut nadi binatang.
Tadi.
Datang lagi mau selesai.
Saya seperti mendengar suara keributan.
Rai.
Lemparkan kotak keparat itu padaku.
Aku akan.
Buangnya ke tempat manusia tidak dapat menemukannya.
Sekarang tidak ada lagi yang perlu aku takutkan.
Kenapa Kang Mas Panji masih belum juga datang?
Romo pun tidak tahu, Laras.
Semoga tidak terjadi apa-apa dengan Kang Mas Panji.
Mas Panji.
Kenapa tidak bersamamu?
Ketiwasan bagaimana, Kang Mas?
Pas tadi aku datang ke sana.
Aku melihat Kiai Nurdin sedang terluka parah.
Kedua matanya buta.
Sepertinya dia habis bertarung dengan seseorang.
Permainan Bopo memang luar biasa.
yang bangga sama kati itu
Bestari! Aneh.
Tapi. Tapi.

Bicara yang jelas. Denyut.
Bukan denyut nadi manusia, tapi
bicara dengan jelas
Akhirnya aku.
dia menyebutnya binatang

Jangan Sembara.
Akhirnya rencanaku berjalan dengan lancar.
Bocah terkutuk itu tidak bisa berkutik lagi.
Harusnya Mak Lampir berterima kasih denganku.
Berkat kecerdasan dan kepintaranku.
Cemeti Amarusuli berhasil kurebut.
Semua ini rencanaku.
Kamu itu cuma kaki tanganku saja.
Ampun, Mak, ampun, ampun.
Saya menyesal mengatakan itu, Mak.
Sekarang aku harus menyembunyikan cemeti ini.
Di tempat yang orang lain tidak bisa menemukannya.
Hei, kembalikan cambuk saktiku.
Ambil sendiri kalau bisa.
Beraninya kau menyamakan putriku dengan binatang.
Saya bicara yang sebenarnya.
Kalau kau bicara seperti itu lagi, aku rontokkan.
Pergi kamu. Pergi!
Aku kemarin tidak beritahu kamu.
Karena firasatku mengatakan putriku dalam bahaya.
Jika saya tidak bisa menjaganya dengan baik.
Izinkan saya untuk periksa putri saya.
Sekarang giliranku untuk membinasakanmu.
Aku menyerah, kekasihku.
Tolong, ampuni aku.
Bukan maksudku untuk mencuri darimu.
Sabuk sakti itu.
Supaya tidak ada orang lain.
Yang merebutnya darimu.
Aku bisa mempercayaimu.
Aku masih berguna.
Aku masih berguna buat.
Membunuh Wabaya dan sekutunya.
Jika sekali lagi kamu bertingkah.
Aku tidak segan-segan membinasakanmu.
Terima kasih, Lampir. Bestari.
Sampai jumpa.